Hampir seluruh yang dikatakan itu menjadi kebenaran ya.
Dia seorang intelektual, seorang akademisi lah, tidak mungkin ngarang-ngarang.
Dan kita memberi apresiasi karena yang disampaikan Prof. Denis semacam early warning.
Jangan sampai itu terjadi gitu.
Dan kalau seseorang ditetapkan sebagai orang yang punya masalah hukum.
Karena betul-betul punya masalah, kita hormati.
Tapi kalau itu dimaksudkan sebagai bagian dari langkah politik.
Pencegahan seseorang memenuhi hak politiknya menurut saya itu ya harus dilawan.